Masjid yang juga disebut sebagai Masjid Sobornaya atau Masjid Agung ini didesain oleh N. Zhukov dengan gaya campuran dari Turki, Kanada, dan Rusia.
Dua, dua. Gue dua bersaudara.
Tahun. Dan 2 tahun kemudian kan sebenarnya ada kerusuhan kan Trisakti itu kan? Iya, itu pas.
Chee cheong fun terbuat dari tepung beras.
Arsitek independen yang terdiri atas Muhammad Arif Irfan, Anjar Primasetra, Andri Harmaji, Firman Fadli, dan Ilham.